Kedatangan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama untuk meresmikan ruang publik terbuka ramah anak di kawasan Penjaringan Jakarta Utara Kamis sore disambut penolakan warga.
Kericuhan antara warga dan polisi pecah beberapa saat setelah gubernur meninggalkan lokasi.
Warga menolak kedatangan Basuki Cahayapurnama karena sejumlah kebijakannya, antara lain penggusuran dan juga reklamasi yang dianggap tidak berpihak kepada rakyat.
Ya, kericuhan antara sejumlah warga yang menolak reklamasi di wilayah Penjaringan usai kedatangan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama hingga pukul 16 sore masih berlangsung.
Anda bisa lihat di belakang saya ini ada sejumlah polisi yang berusaha menertibkan seseorang yang tidak mau disuruh untuk minggir.
Sementara saya lihat warganya saat ini telah pecah di dua tempat.
Pertama di sebelah sana.
Masih melempar batu ke arah kami.
Seperti Anda bisa lihat.
Dan juga nanti sebelah kiri sebelah sini yang ke arah masuk jalan ke Wacung.
Ada juga konsentrasi massa yang juga tadi sempat menyerang ke arah pihak kepolisian yang ada di tempat saya sekarang berada ini.
Sejumlah warga yang bersikukuh menolak reklamasi terus melancarkan aksi.
Lemparan batu.
Polisi sedang mengejar pelaku yang melempar batu ke arah mobil dinas mereka.
Sekali dan juga ditembak menggunakan gas air mata untuk memecahkan konsentrasi massa.
Arya Ditotama, Jakarta.